DPRD DKI mengusulkan kenaikan anggaran Rencana Kinerja Tahunan atau RKT 2021 sebesar 8,3 miliar per anggota dewan per tahun.
RKT DPRD DKI terdiri dari pendapatan langsung dan pendapatan tidak langsung.
Saat ini, anggota DPRD DKI diketahui menerima gaji dan tunjangan sebesar 129 juta rupiah per bulan.
Sesudah dipotong pajak penghasilan, gaji bersih yang diterima anggota dewan sebesar 111 juta rupiah per bulan.
Total, anggota DPRD DKI menerima sekitar 1,3 miliar rupiah per tahun.
Jika RKT DPRD DKI naik menjadi sekitar 8 miliar per anggota per tahun,
Berarti negara harus menyiapkan anggaran sekitar 888 miliar lebih untuk 106 anggota DPRD DKI.
Ketua Dewan Pimpinan Wilayah.
Partai Solidaritas Indonesia DKI Jakarta Michael Victor Sianipar.
Menyatakan pihaknya menolak usulan kenaikan tersebut.
Fraksi PSI DKI Jakarta menolak kenaikan tersebut.
Terlebih usulan itu diajukan di tengah pandemi COVID-19.
Michael menambahkan bahwa setiap kenaikan anggaran harus berdasarkan asas kepantasan.
Kewajaran, dan peraturan perundangan yang berlaku.
Setiap kenaikan juga harus dihitung benar supaya tidak ada pihak yang dirugikan.
Sementara Wakil Ketua DPR.
DKI Jakarta Abdurrahman Suhaimi mengaku bingung dengan angka yang disebut PSI.
Menurutnya, angka yang dibahas di Komisi A DPRD DKI bukan 888 miliar rupiah.
Melainkan sekitar Rp225 miliar.
Selain itu, jumlah tersebut masih dalam ranah usulan dan belum menjadi keputusan.